Eh, denger ya. Gue tuh bakal buktiin kalau gue ini gak gila.
Pokoknya gue yakin pasti masih ada jejak dari orang itu.
Wah, kayaknya bakal sia-sia nih.
Bukan begitu, Tak.
Masalahnya itu banyak banget keanehan dari cerita lo.
Nih ya, pertama nih.
Terus yang kedua, kenyataan sama mimpi gak ada bedanya.
Tapi kenyataannya enggak kan?
Terus yang ketiga, orangnya.
Itu dia, Kak.
Tapi gue yakin kok itu nyata.
Gue yakin juga nih, itu pasti kerjaan dia.
Lo yakin? Bukan lo yang lakuin sendiri?
Aku juara, Mak.
Alhamdulillah, selamat ya sayang.
Aduh, anak mama pinter. Ih, juara apa sayang?
Juara pelajar lomba berprestasi, Ma.
Oh iya, selamat ya sayang ya, sukses ya.
Pa.
Papa selama ini menghidupi kalian dengan rezeki yang halal.
Ini semua hanya salah paham.
Sampai dengan penyelidikan ini, beberapa aset kita akan disita.
Dan kalau sudah selesai tidak terbukti, dia akan dikembalikan.
Pah, kalau terbukti berarti nggak dikembalikan ya, Pak?
Dengan sangat menyesal Papa akan sampaikan ini.
Untuk kamu, Dinda, tidak ada hadiah buat kamu meski kamu juara.
Tidak ada liburan buat cinta ke Cina.
Dan tidak ada belanja yang lebih.
Hanya 50.000 maksimal per hari.
Pa, aku tuh cuma mau boneka doang, gak ada yang lain.
Ah, Papa gitu.
Janji itu nggak boleh diingkarin, Pa.
Tahu nih Papa.
Papa juga kan udah janji sama aku.
Kalau liburan semester ini bakal jalan-jalan ke Cina.
Aku tuh udah bilang tau gak sih sama temen-temen.
Mana mereka udah minta oleh-oleh lagi.
Papa ini bercanda ya?
Hari gini uang 50.000 cukup buat apa, Pak?
Ada apa sih, Cinta?
Tadi tuh aku ngeliat orang.
Yang itu loh, Ma, orang itu.
Orang itu datang lagi.
Orang yang ada di mimpi kakak ya?
Wah, itu bukan mimpi.
Mana ada orang di luar begini.
Cuaca dingin begini.
Beneran deh, tadi aku ngeliat, mah.
Kita ini lagi banyak masalah.
Jangan macem-macem ah.
Kok gak ada ya?
Iya kok.
Bukannya udah ya?
Cinta.
Ah, sial lo.
Ase.
Dicerai.
Kamu sayang padaku.
Gak ada yang tahu.
Kalau cowok itu bener-bener ada apa enggak.
Kamu.
Tapi yang jelas.
Cowok itu udah bikin teman gue jadi.
Terus gimana caranya buat gue percaya semua sama

Gue yakin pasti ada bekas-bekas Kak Dia.
Hello.
Nggak tanya dulu sama gue?
Apakah gue punya kegiatan apa enggak?
Apakah gue udah makan apa belum?
Ini mah namanya pemaksaan.
Lo kan
Gue itu lagi pura-pura pendekatan sama si Wisnu.
Lupain dulu masalah itu.

Iya, Indra. Tenang aja deh lo.
Pulangnya juga harus dianterin.
Aduh, lu bawel banget sih.
Satu lagi ya.
Oke. Tapi kalau ternyata ada?
Jadi sebenarnya saya ini adalah eksekutif muda.
Mukanya masih muda banget.
Ih, mana nggak terbukti.
Saya punya perusahaan.
Maksudnya saya bergerak di perusahaan.
Ya pokoknya saya punya, adalah perusahaan.
Bener itu orangnya.
Dia ngapain di rumah gue?
Dulu kenapa jadi
Mikirin duit sih, gue mikirin rumah gue.
Pasti dia maling.
Aduh, gimana ya?
Terus kita gimana nih?
Aduh, dia pasti macem-macem di rumah gue.
Dan maksud kedatangan saya ke sini adalah.